KPU Provinsi DKI Jakarta siap menggelar debat terbuka pertama pada malam nanti.
Ya, dan debat pertama akan mengangkat tema pembangunan sosial ekonomi untuk Jakarta.
Acara debat akan berlangsung selama 90 menit.
KPU Provinsi DKI Jakarta menggelar rapat teknis persiapan debat pertama.
Di gedung KPU lantai 2 Salemba, Jakarta Pusat.
Rapat teknis membahas pematangan tahap demi tahap pelaksanaan acara debat.
Debat pertama akan berlangsung di Hotel Bidakara, Jakarta Selatan.
Acara debat terbuka dimulai pukul 8 malam sampai pukul 10 malam.
Debat berlangsung selama 120 menit dengan 30 menit commercial break.
Debat akan berlangsung selama 6 sesi dan dipimpin oleh moderator.
Pada sesi 1 dan 2, ketiga paslon akan menyampaikan visi misi program.
Dan pendalaman materi program kerjanya.
Di sesi 3, para paslon akan mendapat pertanyaan dan tanggapan dari panelis.
Pada sesi 4 dan 5 adalah sesi tanya jawab.
Antar ketiga paslon.
Dan sesi keenam adalah kesimpulan serta penutup.
Ya, tiap-tiap pasangan calon dibatasi maksimal 100 orang pendukung.
Yang bisa hadir di dalam ruangan.
Karena ini sesungguhnya debat terbuka.
Tetapi kan ruangan ini terbatas.
Oleh karena itu memang perlu ada pembatasan-pembatasan.
Termasuk juga jumlah pendukung.
Jadi tiap-tiap pendukung kita batasi sampai dengan 100 orang.
Tapi selain itu akan ada undangan-undangan yang dari kalangan.
Penyelenggara pemilu, tokoh-tokoh masyarakat.
Unsur pemerintahan dan sebagainya.
Itu yang juga diundang oleh KPU.
Mereka yang mendata, kita berikan undangan, nanti kan ada ID card ya.
Jadi ID card yang dikeluarkan KPU untuk tiap-tiap pasangan calon.
Itu sebanyak 100 orang.
Selama debat berlangsung, para paslon dilarang berkampanye.
Mereka juga dilarang saling menyerang, menjatuhkan atau menggunakan isu SARA.
Juga tidak diizinkan menyampaikan materi.
Dan menanyakan pertanyaan keluar dari tema yang telah ditetapkan.
Arief Kurniawan, CNN Indonesia.
Debat publik pertama yang akan digelar pada malam hari ini.
Akan menghadirkan empat panelis dari bidang keahlian yang berbeda.
Ya, kami akan ajak Anda melihat sosok keempat panelis.
Yang akan melontarkan pertanyaan untuk semua pasangan calon gubernur.
Dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Pertama, sosiolog Imam Prasodjo terpilih menjadi salah satu panelis.
Debat publik calon gubernur dan wakil gubernur Jakarta.
Imam adalah dosen tetap di Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik FISIP.
Imam juga pernah menjadi anggota Komisi Pemilihan Umum Pusat.
Masa bakti 1993 hingga maksud kami masa bakti 1999 hingga 2003.
Kemudian kita lihat yang kedua.
Masih dari kalangan akademisi, Profesor Ajeng Rahmat.
Saat ini Aceng menjabat sebagai Dekan Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Jakarta.
Pada 2007 hingga 2000.
Aceng pernah menjadi.
Anggota Divisi Penelitian dan Pengembangan IMLA.
Atau Ikatan Pengajar Bahasa Arab se-Indonesia.
Selanjutnya ada Yayat Supriyatna.
Dosen Teknik Planologi Universitas Trisakti Jakarta.
Selain itu, Yayat juga menjadi Kepala Bidang Hubungan Masyarakat.
Dan peneliti Pusat Pengkajian dan Perencanaan Wilayah.
Atau P4W Institut Pertanian Bogor.
Yayat juga pernah menjabat sebagai Ketua Bidang Kajian dan Perencanaan.
Ikatan Ahli Perencana IAF Indonesia pada 2007 sampai 2010.
Eni Sri Hartati juga ditunjuk KPUD Jakarta menjadi panelis.
Eni juga pernah menjadi staf ahli Komisi 10 DPR.
Lulusan S3 Institut Pertanian Bogor ini pernah menjadi dosen di Fakultas Ekonomi Universitas Trisakti pada